Kembali lagi bersama kami di Good Morning.
Besok sudah libur, nampaknya Anda harus segera memilih destinasi mana yang mau Anda tuju.
Misalkan saja Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur menjadi salah satu destinasi wisata baru di tanah air.
Teman kami Aziza Hanum akan mengajak Anda menjelajahi Banyuwangi.
Oke, informasi tadi juga menutup perjumpaan kita kali ini di Good Morning.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Ditanam untuk menjadi tempat berteduh para nelayan.
Pada 2011, 19.000 bibit pohon cemara ditanam di sepanjang pantai seluas 10,2 hektar ini.
Pilihannya kenapa cemara sih Pak dari jenis pepohonan yang lain?
Sebenarnya untuk pohon yang lain, sebenarnya ada pohon waru.
Terus yang ada di sekitar sini ini yang sudah kita lakukan.
Ternyata mereka itu tatkala nanti kena.
Kesiran ombak, jadi karena air asin, mereka akan mati. Laut,
Tapi dengan adanya apa namanya cemara udang ini yang sudah kita tanam.
Jenisnya cemara udang.
Cemara udang, ya betul.
Ada yang mengatakan cemara laut juga.
Cuman mereka tatkala nanti ada ombak besar itu mereka hidup.
Pantai yang bernama asli Pakisrejo ini juga menjadi tempat penyu bertelur.
Untuk menghindari predator dan pencuri telur, para nelayan di sini membuat penangkaran untuk penetasan.
Jika beruntung, Anda bisa mengikuti kegiatan pelepas liaran penyu ke lautan.
Meski sedang tidak ada jadwal pelepas liaran penyu,
Saya masih bisa bertemu penyu hijau berumur 12 tahun ini.
Sekarang kita menuju ke salah satu destinasi yang membawa Banyuwangi menjadi juara di ASEAN.
Di sini kita bisa mencoba rumah apung.
Untuk ke rumah apung, kita harus menaiki kapal ke tengah laut.

Dan karena akan berenang di kawasan konservasi laut lepas,
Kita harus ditemani seorang pemandu.
Sekarang saya ganti baju dulu ya.
Tada, sudah siap.
Sebelum turun ke air, pemandu saya, Pak Lele,
Akan memberikan beberapa instruksi penting.
Ini semua dikencengin biar nggak kendor-kendor.
Apalagi yang pengalaman berenangnya masih minim kayak saya.
Keindahan ekosistem bawah laut menjadi daya tarik utama di sini.
Tempat yang dikelola sekumpulan nelayan tradisional ini.
Menyajikan keindahan konservasi.
Terumbu karang, ikan hias yang cantik, dan ikan hiu.
Setelah puas menyaksikan keindahan bawah laut,
Saya juga ingin menikmati sore dari atas kano.
Sebelum mengakhiri perjalanan hari ini,
Saya bersantai sambil berbincang-bincang.
Dengan salah satu pengelola rumah apung Bangsring.
Bukan lautan, hanya kolam.
Kita dan anak cucu kita bisa terus menikmati.
agar tilanya kehidupan destruction